Jadi udah happy?
Udah gak usah dipikirin.
Udah, kalau kamu udah happy sekarang.
Ibu minta bikinin teh, ya.
Antar ke dalam.
Tolong kasih ke Elsa ya, Pak.
Semoga kali ini Elsa balas surat gue.
Lo harus baca, Sa.
Andin gak nikah sama Nino saat.
Mungkin pembunuhan Roy itu nggak perlu kali ya.
Jadi gak akan kehilangan adik kamu.

Sejauh ini kamu sama sekali nggak merasa kamu bersalah membunuh adik saya.
Tidak ada sekalipun kata maaf kamu setelah menghilangkan nyawa adik saya, Elsa.
Malah kamu terus-terusan menyalahkan orang lain atas perbuatan kamu.
Saya nggak apa-apa.
Serius, kamu gak apa-apa.
Kau bohong sama aku, Mas.
Kau pikir aku gak tahu?
Kelihatan banget, Mas.
Aku tahu ekspresi kamu lagi senang.
Lagi sakit perut.
Istri kamu kan yang berbuat jahat sama saya duluan.
Dia yang
Rebut Nino dari saya.
Karena perbuatannya itu kamu.
Harus kehilangan adik kamu.
Astagfirullahaladzim, Elsa bener-bener ya.
Dia bener-bener keterlaluan sekali, Mas.
Dari tadi dipanggilin kok.
Kok Mas Randy rasanya makin lama makin jauh ya?
Sekarang tuh kayak kurang akrab.
Kalau jodoh Kiki bukan Mas Randy.
Terus siapa dong?
Peruntungan di sini ya?
Kamu lagi ngapain? Dipanggil dari tadi kok gak denger.
Kiki gak kenapa-kenapa, Bu.
Lihat ibu.
Kenapa muka kamu sedih begitu?
Bilang sama ibu, kenapa sih?
Kiki galau, Bu.
Cari jodoh di aplikasi ini.
Yang baik gitu, Bu.
Kenapa kamu capek-capek lihat aplikasi?
Denger ya, denger ibu ya.
Datangnya nggak terduga.
Kadang kita nggak pernah tahu mau datang dari mana.
usaha memang wajib kita lakukan
Usaha memang wajib kita lakukan.
Kalau memang sudah jadi jodoh kamu.
Pasti akan ada jalan.
Dan pasti akan ketemu.
Ya mungkin aja.
Ya kan, gitu dong.
Saya senang lihat kamu ketawa lagi.
Habis nyanyi terus ya.
Jadi udah happy?
Iya, Bu, udah.
Gak usah dipikirin ya.
Kalau kamu udah happy sekarang, ibu minta bikinin teh.
Ya, antar ke dalam.
Ya. Ya, Bu. Ya, saya tunggu ya. Iya, Bu. Iya.
Habis itu suruh bikin teh.
Tolong berhenti, Mas.
Mau ngapain sih?
Udah ikut aja kenapa sih mas yuk?
Lihat-lihat.
Menikmati pemandangan. Aku masih ada di sini. Kamu lihat nggak?